Selamat siang, Anda menyaksikan Konflik bagi para pendukung yang Bahas tentang.
Penggunaan, pemakaian, penggunaan dan pemakaian itu sama.
Ini merupakan jajanan kaki lima.
Berisik banget yuk.
Kan dari tadi.
Juanda dan juga stasiun. Aduh, stasiun Juanda, maaf ya Kak, Juanda, Tanah Abang, Sudirman.
Juanda, Tanah Abang, Sudirman. Apa kok tiba-tiba lupa?
Aman berkurban. Itu ada kambingnya, ada sapinya.